Meski mengenyam pendidikan di Fakultas Hukum,
Tidak serta-merta membuat FM patuh pada aturan hukum.
Sebaliknya, mahasiswa perguruan tinggi swasta ternama di Makassar ini.
Justru diduga melanggar hukum.
Caranya dengan berpura-pura sebagai pebisnis yang menjual aneka macam barang.
Paket barang yang disiapkannya pun palsu.
Kadang diisi pakaian bekas, kadang diisi batu.
Barang-barang yang sudah dipaketkan ini kemudian ia pesan sendiri.
Menggunakan nama, nomor telepon, dan alamat rumah fiktif atau palsu.
Dengan sistem bayar langsung ke penerima paket barang.
Menjadi celah kerugian bagi awak ojek online yang menerima permintaan pesanan.
Sebab awak ojek online harus membayarkan dulu paket barang sebelum mengantarkannya.
Setelah menerima pembayaran dan awak ojek online menuju lokasi,
Nomor telepon mahasiswa berusia 23 tahun ini justru tidak aktif lagi.
Aksi tipu-tipunya pun terbongkar setelah ciri-ciri FM diketahui.
Awak ojek online lalu beramai-ramai ke rumahnya di perumahan Pesona Bangkala, Manggala.
Beruntung polisi cepat tiba di lokasi dan menyelamatkan FM dari amukan awak ojek online.
Kasus ini kemudian dikembangkan karena tersangka diduga memiliki kelompok khusus dengan aksi serupa.
Di hadapan polisi, tersangka mengakui perbuatannya yang dilakukan sudah belasan kali.
Dan kondisi ekonomi menjadi alasannya.
Sejumlah barang bukti diamankan, yakni sebuah telepon pintar dan kartu data yang digunakan beraksi.
Perusahaan order fiktif, Pak. Order.
Fiktif. Terus berapa kali?
Sekitar 10 kali, Pak.
Dengan sistem COD, Pak.
Apa kau terus-terus bicara?
Maxim, biasanya mengorder Maxim seakan-akan ada yang membeli barang saya, Pak.
Dan pas sudah diambil barangnya, jadi ojolnya yang talangi dulu.
Sekali order fiktif, FM mampu meraup untung 100 hingga 200-an ribu rupiah.
Aksi penipuan dia sudah pesan sama dia Maxing untuk pembelian COD.
Pertama-tama saya disuruh belikan roti, kemudian susu.
Setelah saya belikan susu, dia sudah video call.
Iya, tolong Pak, belikanlah pulsa sama OVO.
Nanti sampai di tujuan saya ganti uangnya dengan ongkirnya.
Sampai di tujuan di TKP di Kompleks Ranggong, ternyata tidak ada di sana.
Hanya titiknya saja di situ.
Ada empat orang di situ.
Semua Maksin tertipu sama.
Hingga kini polisi masih mengembangkan penyelidikannya.
Kami masih dalami dulu karena sepertinya modus yang dia lakukan ini baru pertama.
Dan kami dalam masih dalami dulu.
Pasal yang kami sangkakan untuk sekarang adalah pasal 372 atau Undang-Undang ITE.
Ancaman hukumannya 5 tahun ke atas.
Setelah terbongkarnya aksi FM, polisi berharap agar awak ojek online lebih berhati-hati dalam menerima setiap permintaan konsumen.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.